Seorang warga Jepara, Jawa Tengah dinyatakan positif COVID-19.
Usai proses persalinan anak kedua.
Kepastian ini diperoleh setelah keluar hasil uji swab.
Dari Laboratorium Provinsi Jawa Tengah.
Jumlah pasien positif COVID-19 di Jepara, Jawa Tengah bertambah menjadi 3 orang.
Kepastian ini diperoleh setelah Dinas Kesehatan Provinsi Jawa Tengah.
Mengeluarkan hasil uji swab pada seorang pasien perempuan.
Asal desa Blimbing Rejo, Nalumsari, Jepara pada 13 April 2020.
Hasil uji swab keluar setelah pasien menjalani proses persalinan anak keduanya pada 2 April.
Proses persalinan dilakukan dengan operasi sesar.
Karena pasien memiliki riwayat serupa pada persalinan yang pertama.
Jurubicara tim gugus tugas penanggulangan COVID-19 Jepara, Dr. Fakhrudin menyatakan,
Pasien bersama dengan bayi yang baru dilahirkan akan menjalani penanganan lanjutan di RSUD Kartini Jepara.
Penanganan tersebut dilakukan agar bayi tidak tertular COVID-19.
Dan sang ibu bisa segera sembuh.
Guna memutus mata rantai penularan virus corona.
Tim medis juga telah melakukan pelacakan terhadap orang-orang.
Yang sempat kontak langsung dengan pasien guna menjalani rapid test.
Sedangkan BPBD Jepara juga telah melakukan penyemprotan disinfektan di rumah korban.
Direncanakan untuk operasi sesar. Ternyata tanggal 13
Yang bersangkutan.